Ya, trauma memang menjadi alasan sebagian warga Palu ada yang mengungsi keluar wilayah Sulawesi Tengah.
Lalu seperti apa perjalanannya, sudah terhubung bersama kami lewat sambungan telepon.
Produser senior CNN Indonesia Zulfikar. Sebagai background saja untuk Anda.
Kedatangan Vikar di Palu, Sulawesi Tengah beberapa hari yang lalu.
Selain untuk menjalankan tugas sebagai jurnalis, juga untuk mencari keberadaan keluarga.
Dan bersyukur sudah bisa berkumpul bersama keluarga, tepatnya saat ini pun sudah berada di Makassar, Sulawesi Selatan.
Selamat pagi menjelang siang, Fikar.
Selamat pagi, Daniar.
Ya Fikar, apa transportasi yang Anda gunakan untuk berpindah dari Palu ke Makassar, Fikar?
Baik, kami berangkat dari Palu pada hari Selasa pagi menggunakan 9 mobil.
Awalnya memang agak kesulitan mencari bahan bakar untuk digunakan menuju selama perjalanan.
Karena stok bahan bakar di Palu sendiri sudah kosong.
Dan warga harus mengantri cukup lama di SPBU untuk sekedar mendapatkan 2,5 liter bahan bakar minyak.
Setelah kami merasa cukup bisa untuk melakukan perjalanan, kami berangkat Selasa pagi melewati Donggala.
Pasangkayu, Mamuju hingga tiba di Makassar pagi ini. Daniar.
Yang kami bayangkan adalah.
Mas Fikar bersama dengan keluarga dan juga ada beberapa warga Palu lainnya yang ikut dalam rombongan.
Perjalanan konvoy begitu, Mas Fikar, berapa orang yang ada dalam perjalanan tersebut?
Kemarin saya membawa sekitar 50 orang anggota keluarga yang memang berminat untuk ikut dibawa hingga ke Makassar.
Selain Makassar, beberapa anggota keluarga lain ada yang menuju Luwuk Banggai, Kebuol, Toli-Toli, dan Manado.
Ya, selain kesulitan bahan bakar, lalu bagaimana dengan kondisi jalanan pada saat itu? Pada saat perjalanan emang pas saat kita keluar dari kota Palu.

Barat, sejak dari Pasangkayu hingga ke Majene, antusiasme warga sekitar membantu warga Palu yang keluar dari kota Palu menuju Makassar sangat mereka antusias membantu.
Mereka menyetop setiap kendaraan yang lewat, melihat bahwa itu adalah plat dari Sulawesi Tengah, plat DN, mereka menyetop, memberikan bantuan, memberi sekedar menawarkan untuk mampir sekedar untuk makan siang, memberikan makanan ringan kepada anak-anak, memberikan minuman.
Bahkan mereka menyediakan tempat-tempat beristirahat di pinggir jalan bagi warga Palu yang akan menuju ke Makassar.
Posko posko itu tersedia hampir sepanjang perjalanan kami di Sulawesi Barat, mulai dari Pasangkayu hingga ke Majene.
Iya, saat tiba di Makassar saat ini, Mas Fikar, di mana Mas Fikar dan keluarga tinggal sementara?
Saat ini kami diterima di rumah singgah di Pondok Pesantren Imim, Makassar.
Lokasi ini berada cukup dekat dengan Kota Makassar dan tersedia sekitar menyediakan 100 orang.
Tersedia bisa digunakan untuk 100 orang.
Warga yang memang berniat untuk sekedar mencari tempat singgah sementara di Kota Makassar.
Mereka menyediakan akomodasi yang cukup lengkap, mulai kasur, pakaian, handuk, peralatan mandi, bahkan makanan telah disiapkan untuk kami yang tiba di sini.
Ya, jadi bisa kita simpulkan ada tempat yang cukup nyaman untuk keluarga juga Mas Fikar ya, untuk tinggal sementara.
Mas Fikar, ada satu hal lagi.
Makassar memang menjadi salah satu titik pilihan.
Warga Palu untuk bisa keluar ya dan juga untuk menghindari rasa trauma.
Kalau di tempat Mas Fikar saat ini tinggal, selain keluarga Mas Fikar ada berapa orang lagi?
Saya belum sempat menanyakan kepada pengurus pesantren, tapi saat kami tiba memang sudah ada beberapa orang lain juga yang telah lebih dulu tiba di tempat ini.
Menurut informasi, selain di tempat ini, beberapa tempat lain dibuka oleh secara swadaya oleh komunitas tertentu, oleh kelompok warga tertentu untuk
Juga menerima warga dari Palu yang akan singgah sementara atau untuk menetap sementara di Makassar selama masa pemulihan kondisi di Palu.
Berapa lama Fikar dan keluarga akan tinggal sementara di sana?
Untuk saat ini kita belum tahu kondisinya karena di Palu memang di lokasi kami tinggal.
Sampai saat ini kabar terakhir yang saya terima tadi malam bahwa listrik masih padam.
Komunikasi juga belum lancar dan yang agak mengkhawatirkan adalah kondisi anak-anak.
Karena anak-anak saat ini sudah cukup trauma.
Mereka hanya mendengar suara pagar terbuka atau suara seng yang berbunyi, mereka langsung berhamburan keluar dari rumah dengan perasaan yang cukup takut.
Karena menurut informasi yang saya dapat juga hingga semalam masih terjadi gempa-gempa kecil di Kota Palu.
Ya, kami berharap keadaan di Makassar.
SAR bisa sedikit memberikan pemulihan terhadap trauma itu.
Dan terima kasih produser senior CNN Indonesia Zulfikar sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Breaking News.